kita ke depannya paling untuk pengrolaan saja
jadi vhl untuk mengorolah makam
Petugas jasa pikul ini sempat melakukan aksi mogok. Kini mereka telah resmi dikontrak selama satu tahun sejak 1 Februari 2021 kemarin. Mereka akan mendapatkan upah sekitar 2,1 juta rupiah per bulan dari Pemkot Bandung. Teman-teman, rekan-rekan yang ada di warga setempat untuk direkrut oleh Dinas Penataan Ruang secara teknis menjadi tenaga harian lepas. Insya Allah kami akan lakukan rekrutmen itu sesuai dengan prosedur dan mekanisme dan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku. Sehingga Keputusan yang dikeluarkan Pemkot Bandung ini disambut baik oleh para penyedia jasa pikul. Jadi pertama kita nanti mungkin akan tekan kontrak di 1 tahun. Untuk ke depannya mudah-mudahan masa-masa pandemi ini beres. Kita ke depannya paling untuk pengelolaan saja, Kang. Jadi PHL untuk mengelola makam. 35 petugas pikul ini bersiaga 24 jam yang terbagi menjadi tiga waktu.
Pagi, siang, dan malam untuk bersiaga memikul peti jenazah orang meninggal karena COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.